Langsung kita update kondisi di Texas, Amerika Serikat.
Sudah ada Irani Taslima, warga negara Indonesia yang ada di sana.
Selamat pagi waktu Texas, Mbak Irani.
Dan saat ini pagi ini di sana itu berapa derajat Celcius, Mbak Irani?
Dan juga apakah masih bisa beraktivitas keluar rumah?
Atau seperti apa sih sebenarnya setelah diterapkan status darurat?
Pagi ini cuaca di luar itu 24 derajat Fahrenheit.
Atau sekitar 4 derajat Celcius.
Dan alhamdulillah listrik udah kembali nyala semalam.
Sebelumnya kita itu ada power outage yang bergilir.
Dari Minggu malam, which is hampir 3-4 hari.
Dengan cuaca di luar terdinginnya adalah 12 derajat Fahrenheit.
Itu sekitar minus 10 derajat Celcius.
Tanpa listrik itu dingin banget.
Terlebih juga aku ada tiga anak kecil dan elderly.
Itu challenging banget sih.
Lalu gimana nih menyiasati di saat pemadaman bergilir?
Kemudian heaternya juga harus padam ya.
Karena tentunya berkaitan dengan listrik.
Nah, ini warga di sana menyiasatinya seperti apa?
Untuk warga yang punya fireplace, kita bisa nyalain.
Pakai fireplace, tapi ada beberapa challenge juga, misalnya woodsnya habis.
Lalu kebijakan dari City mereka menyediakan warming center.
Untuk masyarakat yang mengalami power outage.
Oke, sejauh ini pemadaman bergilir ini apakah memang di suatu wilayah ini
Memang diagendakan ya, begitu dijadwalkan satu periode.
Atau mungkin nanti di minggu depan ada lagi pemadaman bergilir yang diinformasikan?
Sebetulnya informasi yang pertama yang kita dapatkan.
Itu pemadaman berkilir hanya berlangsung sampai 45 menit.
Nah, so far sih belum ada pengumuman apakah kita akan mendapatkan pemadaman bergilir lagi.
Semoga nggak ada, karena udah anak-anak juga kayak udah kapok.
Betul, betul. Nah, terkait dengan aktivitas di sana gimana sih, Mbak?
Terbatas nggak sih selama badai salju?
Karena pertama nggak ada listrik, lalu road condition juga tidak kondusif.
Terus sekolah anak-anak diliburkan, kantor-kantor libur.
Most likely even pom bensin pun banyak yang tidak ada stok bensinnya.
Tapi kalau dengan kesiapan ataupun yang ada di minimarket seperti itu.
Kesiapan bahan pokok begitu untuk warga yang ada di sana?
Kesediaannya seperti apa? Apakah memang cukup?
Atau jadi rebutan nih kayak dulu waktu awal-awal pandemi?
Most likely sih masih, kita masih ada ya, masih ada stok di supermarket.
Oke, nah terkait dengan kalau tadi kan kita bahas tentang pemadaman bergilir gitu.
Nah, kalau terkait dengan aturan perjalanan, apalagi kita tahu nih pekan lalu ada kecelakaan beruntun.
Yang melibatkan puluhan kendaraan. Gimana sebenarnya kondisi jalan di sana?
Kondisi jalanan di sini memang infrastrukturnya belum terlalu memadai.
Karena jalannya tuh tidak di treatment dengan seharusnya.
Jadi di saat kejadian accident itu jalanannya memang licin banget.
Ada teman saya yang pass by jalan itu memang licin dan itu yang mengakibatkan.
Adanya accident yang parah banget yang melibatkan 100 mobil.
Lalu himbauan dari government di sini adalah.
Kita boleh traveling hanya untuk essential worker atau untuk urgent matters aja.
Oke, jadi sudah ada imbauan dan pastinya juga kita doakan bersama ya.
Semoga juga warga negara Indonesia yang ada di sana tetap sehat dan juga tetap jaga kesehatan.
Pastinya di tengah badai salju yang tengah menerpa di sana.
Terima kasih Mbak Irani sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.